Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi pada ngapain ini? Begini Ustadz, santriwati mau ajak saya.
Lari di luar pesantren. Oh, maksudnya latihan di luar dari pesantren, di jalanan. Iya, betul. Mereka.
Ini angkot pada ke mana sih, Ustazah? Belum pada nongol-nongol juga. Tahu kok, sabar aja.
Ustazah, kalau ini kan badan Sita.
Ustazah Nurul dijamret. Ustazah. Oh, dijamret.
Karena kita berdua akan membantu Ustazah Nurul dan Positi.
Yang benar. Benar dong. Udah buruan itu. Oke. Jauh. Lukman, siap beraksi. Siap. 1, 2, 3.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Lu ngapain ngejar-ngejar gua? Hah? Eh, serahkan.
Tas itu. Eh, lu nggak usah ikut campur urusan gue ya. Kalau mau selamat, minggir kalau. Minggir. Nggak mau. Kalau kalian nggak
Mau balikin tas ustazah kita. Kita.
Lu jangan ngelawan ya, bikin gua marah aja lu. Tahu nih. Tangkap, tangkap. Ayo.
Gesit banget nih anak nih. Tahu nih makan apa nih? Kayak belut licin.
Sekarang kita yang ngajar dia. Oke. Oke.
Diajak ngomong aja.
Sepatu saya udah belum, Bang?
Nih, betul dong.
Jadi kayak baru.
Terima kasih ya, Bang.
Di mana rumah kamu?
Capek Sun.
Udah tahu siapa ya, Sun?
Kamu kenapa, Nak?
Mereka berdua udah nolongin Arga tadi.
Laundry ibu juga ditolongin sama mereka.
Nanti sepatunya biar ibu lem lagi.
Kan bisa dipakai lagi ya.
Cucian ibu jatuh.
Terus kita bawa ke sini lagi.
Kita nabrak bu di jalan.
Cucian ibu jatuh.
Terus kita bawa ke sini lagi.
Soalnya tadi kita nabrak, Bu, di jalan.
Tapi kalian berdua gak kenapa-napa kan?
Kalau cucian kan bisa Ibu cuci lagi nanti ya.
Ibu pijit biar nanti sakitnya hilang ya.
Ya udah kalau gitu kita pamit ke Kunanta dulu ya, Bu.
Ibu ngucapin makasih ya sama kalian berdua.
Udah mau bantuin Arga.
Ya, Bu, kita pamit dulu ya, Bu.
Mister, kita olahraga jogging dong, Mister.
Buat persiapan lari maraton.
Supaya badan kita tuh udah siap.
Iya, terus tambah sehat gitu.
Yaudah, kalau begitu kita pemanasan dulu ya.
Ikuti gerakan saya.
Kalau kita mau jogging itu kayaknya enaknya tuh joggingnya ke kampung belakang.
Pasti bakal lebih keren banget.
Betul juga kau, Amalia.
Tumben kau punya ide.
Tiga anak soleha dong. Iya.
Kalian tahu. Nah, kalian.
Nggak boleh keluar.
Dong, Mister. Please, please, please.
Jarang-jarang juga keluar dari pesantren.
Assalamualaikum.
Lagi pada ngapain ini?
Begini Ustadz, santriwati mau ajak saya lari di luar pesantren.
Oh, maksudnya latihan di luar dari pesantren.
Iya betul, mereka mau saya ikutin mereka juga.
Oh gitu.
Boleh nggak, Ustaz?
ustadz boleh gak
Jarang keluar pesantren nih.
Apa tuh?
Apa tuh?
Kalian latihannya tidak boleh jauh-jauh dari pondok.
Pondok pesantren ya.
Terus yang kedua.
Kalian tidak boleh jauh-jauh dari Mr. Sergi.
Dan yang ketiga.
Kalian tidak boleh terpisah ataupun kabur-kaburan dari Mr. Sergi.
Ayo Prinses Lia, semangat.
Lihat deh, itu bunganya cantik banget.
Wah, ada yang warna kuning.
Ada yang cerah.
Gimana kalau kita petik satu bunganya?
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Itu kan hak orang lain.
Kita itu tidak boleh mengambil hak orang lain.
Emangnya tujuan kita di sini mau ngapain?
Mau petik bunga?
Hah? Kan kita mau jogging.
Butet, kamu tuh bawel.
Orang cuma mau metik satu doang.
Amalia.
Amat dengerin dia ya.
Mending kita petik aja.
Dengar suaranya doang, abis itu kabur.
Saya mikir mereka kebelet pipis.
Ya udah kalau begitu kita balik ke pesantren ya.